Aksi perempuan membuka jalan bagi ambulans menjadi viral di akun media sosial.
Selama mengendari sepeda motor, perempuan itu tidak mengenakan helm.
Perempuan bernama Mawar Ratih Prilia yang berusia 25 tahun tinggal bersama kedua orang tuanya di Desa Loji, Kabupaten Sukabumi.
Setelah menjadi viral, pihak kepolisian mendatangi rumah Mawar dan memberikan hadiah helm.
Aksi mengawal ambulans terjadi pada 30 April lalu di tengah kondisi jalan yang macet akibat rekayasa lalu lintas.
War yang awalnya hendak berbelanja.
Kemudian berinisiatif mengawal ambulans yang kesulitan melintas.
Menurut keterangan pihak kepolisian, ambulans sedang membawa pasien bayi berusia 8 minggu yang berpenyakit epilepsi.
Tadinya saya mau pergi ke Alfamart Bagbagan karena ngedenger sirine ambulan juga karena.
Karena suara sirinenya.
Menyatakan bahwa ambulan itu lagi membawa pasien yang sangat darurat.
Jadi saya pepet dari samping.